Presiden Joko Widodo menjelaskan perihal pertemuannya dengan Presiden kelima Republik Indonesia sekaligus Ketua Umum PDI Perjuangan, Megawati Soekarno Putri di Istana Merdeka, Jakarta pada Sabtu lalu.
Jokowi mengatakan pembicaraan keduanya juga membahas soal koalisi serta calon presiden dalam Pilpres 2024.
Hal ini disampaikan Jokowi saat dikonfirmasi wartawan setelah menghadiri pemberian PPKM Award di Gedung Kementerian Keuangan Jakarta pada Senin.
Jokowi mengatakan pertemuan itu membahas berbagai hal termasuk pemilu legislatif dan pemilu presiden serta wakil presiden 2024.
Namun Jokowi enggan menyebut siapa sosok calon presiden yang didukungnya.
Ya pasti ada, Mas. Ya itu kira-kira. Ya itu kira-kira itu.
Mengenai 2024. Ya masih ada dong. Hah? Calonnya? Calonnya tanya ke Bu Mega.
Yang jelas, saya memberikan pandangan-pandangan dari angka-angka yang kita miliki dan dari data-data yang kita miliki.